Jurus Rawa Rontek.
Akan lebur oleh jurus itu.
Siapa dia sebenarnya?
Raka, seperti ada yang memanggilku.
Tidak ada siapa-siapa, Rai.
Mungkin ini hanya perasaanku saja.
Karena aku selalu memikirkan.
Rai Kian Santang.
Maka aku berhalusinasi mendengar suaranya.
Ya sudah, Rai, kalau begitu.

Ternyata benar dugaanku.
Untung aku cepat ke sini.
Tapi, bagaimana dengan keadaanmu?
Baiklah, kamu tunggu di sini.
Kenapa malah tenagaku?
Yang tersedot olehnya.

Jurus Pancasona akan lebur oleh jurus itu. Siapa dia sebenarnya?
Kita teh ngapain jalannya seperti begini?
Kayaknya pengaruh jalele, Min. Kahipnotis ku jalele? Iya. Hah, ya ya wae da Nyi Iroh gara-gara nama tuh.
Ini udah di hutan atuh ini teh. Mau nyari daun yang gimana? Oh deui di aman. Lupa lagi saya.
Teh masih cari daun apa? Tapi dengar-dengar tadi teh Nyai teh nyarinya daun kahitutan. Daun Kalau
Daun kahitutan bahasa Indonesianya apa tuh? Mungkin daun kena kentut mungkin. Aku juga bingung.
Daun karena kentut gimana? Udah aja kita cari daun. Daun terus ya kamu kentutin.
Eh, daun kekentutan atuh meureun eta mah. Itu udah teu apal yang kayak gimana tuh.
Apa atuh? Tuh aja. Ah, daun manalika itu mah. Nggak.
Ya, hop. Iya. Eh, kirain itu udah di atas. Karena saya tangga ke atas. So, hop. Teu boga rarasaan hirupna. Ya. Yo.
Nah, ini daun wajah kekentutan. Aduh, pelan-pelan atuh. Kamu nahannya yang di bawah yang kuat atuh.
Gara-gara Nyi Iroh begitu teh tah. Ah, udah tinggalin aja, kita pulang. Tuh dia we lah bae. Ayo. Pakai jalan lah.
Ini saatnya aku menghabisi kalian.